PT Railing sebagai operator kereta Bandara Soekarno-Hatta melakukan sejumlah evaluasi.
Seusai uji coba pertama kereta api bandara yang dimulai pada 26 Desember 2017.
Pada hari pertama uji coba kereta bandara, ratusan warga menjajal kereta rakitan PT Inka ini.
Dari Stasiun Sudirman Baru menuju Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Berbagai masukan dari pengguna, mulai papan informasi yang masih kurang,
Hingga peraturan batas waktu pembelian tiket ditampung oleh PT Railing untuk dijadikan bahan evaluasi. Dari ini kita ingin melihat.
Masih bisa kita evaluasi. Jadi belum mentargetkan jumlahnya harus sekian. Tentang waktu, pembatasan waktu untuk pembelian ya, nanti kita evaluasi nanti malam. Apa sebenarnya belinya tiket nggak di sini, tapi bisa pakai e-books gitu-gitu ya. Tapi kalaupun itu belum semua, karena ini perlu waktu untuk sosialisasi ya, masih bisa beli tiket di sini pakai vending machine. Kita